Sebagai orang tua, melihat anak kita berpacaran dan sering berduaan.
Kan gak enak deh, Ambar. Apa kata orang?
Tante kok nggak jawab sih?
Kasian dong Tante Marta dicuekin.
Yang harusnya kamu kasihanin itu tante atau dia?
Namanya juga saudara kembar.
Kurang ajar.
Berani-beraninya kamu membohongi Papi.
Kamu bilang laki-laki ini sudah meninggal.
Papi salah paham.
Ini Fadil, Pi, bukan Taufan.
Taufan emang udah meninggal,
Dan dia ini

Sandiwara macam apa lagi ini?
Kamu.
dan kamu alena
dan kamu alena
Dan kamu, Alena.
Jangan pernah mempermainkan orang tua.
Kamu pikir Papi percaya sama kamu?
Dasar pembohong!

Ayo masuk. Masuk. Masuk.
Kamu itu sudah dewasa.
Kenapa masih suka bohongin orang tua?
Tadi itu Fadil, saudara kembarnya Taufan.
Taufan itu udah meninggal, Pi.
Masa Papi nggak percaya sih sama Alena?
Gak usah pakai nangis segala.
Air mata kamu tidak akan bisa meluluhkan Papi.
Sekali Papi bilang nggak setuju dengan Taufan,
Sampai kapan pun tidak akan setuju.
Buat apa Alena bohong bilang kalau misalnya Taufan udah meninggal?
Tapi ternyata masih hidup.
Buat apa Alena nangis setiap hari, Pi?
Itu karena Taufan udah meninggal.
Taufan itu udah meninggal.
Jadi dia itu bukan Taufan.
Tapi terserah mau percaya sama Alena apa enggak.
Tapi Alena udah berusaha jujur sama papi.
Jadi dia itu saudara kembarnya Tovan.
Tanya dulu dong sama Alena.
Dengerin dulu penjelasan Alena.
Ya ampun, ada apa sih?
Papi itu udah salah sangka sama Fadil.
Papi kira Fadil itu Tovan.
Akhirnya tadi Fadil kena pukul sama papi.
Ya ampun, Haris.
Kok bisa-bisanya sih kamu nampar orang yang nggak salah?
Fadil itu memang saudara kembarnya.
Wajah mereka memang mirip banget.
Dulu aja waktu ibu pertama kali ketemu.
Ibu sangka kalau Fadil itu Taufan.
Fadil itu seorang dokter.
Nah, dia itu suaminya Kamila.
Orang yang kamu musuhin dulu.
Kamila itu bukan.
Kamila itu kenapa?
Gak kenapa-napa kok.
Lain kali kamu jangan main tampar.
Dan kalau kamu sempat,
Cari waktu luang untuk minta maaf sama Fadil, ya.
Edo, temenin Mama yuk ke rumah Tante Ambar.
Aduh, Ma, Edo lagi ngerjain skripsi.
Mau berantem lagi sama Tante Ambar?
Eh, enak aja.
Justru Mama mau ke Tante Ambar itu untuk damai.
Untuk tujuan kebaikan.
Mama mau nemenin Tante Ambar.
Menghibur setelah kematian anaknya.
Anaknya yang meninggal kemarin karena kecelakaan.
Siapa tuh namanya, Doh?
Ayo dong, Do, temenin.
Bener, Ma, buat itu.
Iya, benar, Edo.
Iya, bentar lagi selesai kok skripsi Edo.
Tante, gimana perasaan Tante?
Udah lebih enak.
Udah mendingan.
Bagus deh kalau gitu.
Indi gandeng ke depan ya.
Soalnya ada tamu.
Siapa sih, Ndi?
Ada Tante Marta sama Edo.
Mereka pengen banget ketemu sama Tante.
Ngapain sih mereka ke sini?

nggak mau ah tante marta sama edo

Ya ampun, Tante.
Mereka kan udah datang ke sini.
Masa mau dicuekin gitu aja sih?
Kita ke depan ya, Tante.
Temenin sebentar aja.
Mau kan, Tante?
Sebenarnya mau apaan sih nih?
Dek Ambar nggak usah bersedih lagi.
Saya datang ke sini untuk menghibur Di Ambar.
Bukan maksud saya untuk.
De Ambar mengingat almarhum.
Dan bersedih lagi.
Tuh kan, Tante.
Tante dengarkan apa kata Tante Marta?
Tante itu harus kuat.
Untuk Dek Ambar dan keluarga.
Makasih banyak ya, Tante.
Saya datang ke sini.
Bukan hanya untuk menghibur Ambar.
Tetapi saya datang ke sini karena.
Saya ingin melamar Indi.
Untuk menjadi istrinya Edo.
Lo tuh apa-apaan?
Sebagai orang tua, melihat anak kita berpacaran dan sering berduaan.
Kan gak enak di Ambar.
Tante, Tante kok nggak jawab sih?
Kasian dong Tante Marta dicuekin.
Yang harusnya kamu kasihanin itu tante atau dia?
Mbak Marta, keluarga saya itu sedang berduka, Mbak.
Mbak datang tiba-tiba mau ngelamar.
Harusnya Mbak ngerti dong.
Mama nggak punya perasaan sedikit aja, Mbak.
Kalau Mbak Marta mau jawaban dari saya, jawabannya adalah tidak.
Tante, Tante kok enggak sih?
Tante. Ayo. Dasar, si Ambar itu nggak tahu diri.
Orang dibaik-baikin dia malah bentak-bentak mama.
Jelaslah dia bentak mama.
Mama tuh salah tau nggak tadi?
Eh, kamu tuh ya malah ikut-ikut nyalahin mama.
Jelas Edo nyalahin Mama.
Mama tuh ngapain main lamar Indi sih?
Edo aja belum bilang mau.
Kalau tadi Tante Ambar nggak nolak, Edo yang nolak.
Saya masih banyak pekerjaan. Saya balik kantor ya.
Eh, tunggu dulu.
Kamu masih ingin ibu tinggal di rumah kamu loh.
Gadis yang ibu mau kenalin ke kamu ini orangnya cantik.
dia itu keluarga nengrat
Status kehidupannya juga tinggi, pendidikannya tinggi, dan dia itu namanya Laras.
Laras itu anak pemilik rumah sakit dan dia itu juga ketua yayasan sosial.
Pokoknya dia itu wanita yang berhati emas, Riz.
Loh, kalian sudah saling kenal toh?
Bu, kalau Laras ini bukannya kenal lagi, tapi kenal sekali.
Karena Laras ini teman Haris dulu waktu di kampus.
Wah, kalau gitu kebetulan dong.